Artis Vanessa Angel ditetapkan sebagai tersangka penyebaran konten asusila dalam kasus prostitusi online.
Bukti-bukti berupa foto, video, dan juga percakapan Vanessa dengan muncikari menguatkan penetapan status tersangka Vanessa Angel.
Keadaan.

Aku nggak tahu ngelanjutin hidup aku ke depan.

Sebagai korban dan aku nggak tahu harus minta tolong sama siapa. Bahkan untuk ketemu orang aja aku takut, aku trauma, aku bingung, sedih.
Itulah ungkapan kesedihan Vanessa Angel sesaat setelah resmi ditetapkan sebagai tersangka kasus prostitusi online oleh Polda Jawa Timur.
Vanessa menjadi tersangka berdasarkan hasil pemeriksaan terakhir Senin lalu.
Yang langsung dilakukan.
Gelar perkara oleh tim penyidik.
Polisi menjerat Vanessa dengan Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik atau ITE.
Pasal 27 ayat 1 dengan ancaman hukuman maksimal 6 tahun penjara.
Polisi juga memiliki bukti-bukti data digital percakapan antara Vanessa Angel dengan para tersangka lain.
Di mana Vanessa terbukti menawarkan dirinya kepada para muncikari dengan mengirimkan foto dan video porno.
Menurut pengakuan muncikari ES,
Foto dan video ini digunakan untuk menawarkan jasa seks.
Kepada para pria yang ingin memesan Vanessa.
Meski demikian, penyidik masih menyelidiki asal foto dan video.
Apakah berasal dari Vanessa atau direkam oleh orang lain.
Setelah resmi menetapkan Vanessa Angel sebagai tersangka.
Polda Jatim juga mulai membidik artis Afriela Sakila.
Afriela juga berpotensi menjadi tersangka.
Kapolda Jawa Timur Irjen Polisi Luki Hermawan menegaskan hal ini.
Dalam konferensi pers yang digelar Rabu sore di

Menurut Kapolda, status Afriela bisa dinaikkan menjadi tersangka.
Jika ia sengaja menjadikan bisnis ini sebagai mata pencahariannya.
Dan nanti kita setiap kita memanggil seseorang.
Kalau memang itu sudah saling mengait.
Ya, kita jadikan tersangka ataupun yang lainnya.
Polisi juga telah melayangkan surat panggilan terhadap 6 artis lain.
Yang rencananya akan datang pada Kamis siang.
Hingga kini Kapolda Jatim mengatakan sudah mengantongi data-data.
45 artis dan 100.
Model yang diduga terlibat.
Sementara itu, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Mendukung adanya usulan revisi undang-undang tentang prostitusi.
Upaya ini dilakukan agar memberikan efek jerah.
Karena Risma menilai selain merusak generasi muda,
Bisnis prostitusi merupakan praktik perbudakan.
Berapa yang didapat? Kemudian berapa yang didapat mucikari?
Yang kerjanya cuma menghubungkan saja.
Nah, kemudian jadi menurut saya.
Itu. Jadi di situ menurut saya yang saya baca itu perbudakan.
Revisi undang-undang juga diharapkan agar pelanggan atau pria hidung belang.
Serta pekerja seks komersial bisa dijerat sanksi hukum dalam bisnis prostitusi.